Lima orang itu termasuk jamaah haji dari embarkasi Surabaya ada tiga orang.
Tiga orang dari embarkasi Surabaya itu yang pertama dari Kabupaten Malang.
Kabupaten Malang, jenis kelamin laki-laki. Beliau itu pernah bertugas di sana.
Bekerja di sana sebagai juru masak di sebuah restoran.
Karena beliaunya ingin menunaikan ibadah haji.
Tetapi tahun pertama, tahun kedua tidak diperkenankan oleh majikannya.
Akhirnya nekat untuk daftar ibadah haji melalui travel yang ada di sana.
Setelah itu diberikan sanksi oleh yang majikannya.
Karena nggak nurut, dokumennya dipegang oleh majikannya.
Karena dokumennya dipegang oleh majikannya, dia menyerahkan polisi.
Menurut pengakuan beliaunya di penjara 9 hari, setelah itu dideportasi.
Yang kedua dari Pamekasan, seorang ibu juga pernah menjadi TKW di sana.
Yang lalai bukan ibunya, tapi juragannya.
Juragannya itu tidak menguruskan iqomah.
Sampai ketahuan oleh petugas selama bertahun-tahun di sana tidak punya iqomah.
Iqomah itu semacam kartu tanda penduduk musiman.
Semacam izin untuk menetap di Saudi Arabia selama musiman atau sesuai dengan kontrak.
Majikannya lupa, lalai tidak menguruskan.
Akhirnya ketahuan oleh pihak imigrasi.
Dan diproses dan dideportasi, dipulangkan ke Indonesia.